Diagendakan untuk dilakukan Jumat 26 Agustus atau hari ini, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM mengaku menunda menyerahkan laporan akhir investigasi dan rekomendasi kepada Kapolri terkait peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Laporan rekomendasi itu rencananya akan diserahkan pada awal pekan depan.
Ini disampaikan langsung oleh Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik di kantornya Jumat pagi.
Ketua Komnas HAM menjelaskan alasan penundaan karena Kapolri dan tim sus saat ini sibuk dengan beberapa jadwal kegiatan terkait penanganan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Salah satunya pemeriksaan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, oleh tim penyidik kepolisian Jumat pagi.
Komnas HAM mengaku memaklumi hal ini dan bersedia berkoordinasi mencari waktu tepat.
Penyerahan rekomendasi hasil investigasi diagendakan awal pekan depan.
Sedang mengatur lah, atur jadwal ya.
Tapi kita kan.
Paham juga teman-teman di Mabes juga luar biasa sibuk ya.
Sehingga kemudian sedang diupayakan lagi waktu.
Tapi sebisa-bisanya gitu di awal minggu depan.